Menjelang putusan sengketa Pilpres di MK, proses rekonsiliasi antara dua kubu terus dijajaki.
Kubu TKN mengakui komunikasi terus dilakukan.
Sementara BPN mengisyaratkan Prabowo tengah mempertimbangkan proses rekonsiliasi dengan Jokowi.
Pekan ini Mahkamah Konstitusi akan memutus sengketa pemilihan Presiden 2019.
Jelang putusan sengketa Pilpres pada 27 Juni mendatang,
Upaya rekonsiliasi antara Joko Widodo dan Prabowo Subianto terus dilakukan.
Wakil Ketua TKN Arsul Sani mengakui ada utusan lain yang dikirim.
Untuk berkomunikasi dengan Prabowo selain Wapres Yusuf Kala.
Arsul juga menyatakan ada sejumlah jabatan di kabinet dan pimpinan MPR yang ditawarkan ke kubu Prabowo.
Menurut Sekjen P3 ini, Gerindra adalah partai yang paling diutamakan oleh partai koalisi Jokowi untuk bergabung.
Gerindra selama ini dinilai paling konsisten dalam bersikap meskipun sebagai oposisi.
Yang jelas begitu banyak ya, karena kan begini ya, ada apa katakanlah orang di sekitarnya Pak Prabowo.
Barangkali yang dekatnya dengan Bapak A.
Ada yang di sekitar Pak Prabowo yang dekat dengan Bapak.
Jadi komunikasi itu berjalan dan itu kan muaranya itu kan sama-sama nanti menyampaikan kepada Pak Jokowi ya.
Nah, puncaknya nanti tentu yang membahas adalah empat mata saja antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo.
Jadi juga jangan siapa pun yang berkomunikasi itu jangan dianggap sebagai hal yang aneh.
Sementara itu, juru bicara BPN sekaligus Ketua DPP Gerindra Sodik Mujahid menegaskan.
Prabowo akan meminta masukan terlebih dahulu kepada seluruh pengurus partai di daerah.
Dan partai koalisi pendukungnya sebelum memutuskan rekonsiliasi dengan Jokowi.
Menurut Sodik, memang ada tawaran dari kubu Jokowi untuk bergabung.
Sodik juga mengakui sejumlah utusan dikirim untuk berkomunikasi dengan Prabowo soal proses rekonsiliasi.
Pak Jokowi sudah berulang kali minta untuk bertemu dan hal ini masih sedang dipertimbangkan.
Dengan sangat amat matang, dengan sangat amat komprehensif oleh pimpinan kami.
Ya, pimpinan kami akan bertemu dengan semua jajaran.

Pakar, DPP, DPD, juga dengan koalisi dan juga mungkin dengan tokoh-tokoh.

Rekonsiliasi antara Jokowi dan Prabowo juga antar kubu partai pendukungnya penting agar polarisasi di kalangan akar rumput bisa mereda.
Namun, mengutip pengamat politik UIN Jakarta Adi Prayitno, rekonsiliasi tak boleh pamrih hanya karena iming-iming.

Pilpres memasuki babak akhir setelah pemeriksaan pekan lalu.
Para hakim konstitusi saat ini sedang merumuskan putusan.
Rencananya akan dibacakan 27 Juni nanti.
Di saat yang sama, pendekatan politik antara dua kubu terus dibangun.
Skenario rekonsiliasi mau tidak mau harus.

Seberapa cepat rekonsiliasi ini akan dilakukan?
Benarkah ada tawaran dan iming-iming posisi menyertai?
Sudah bergabung malam ini bersama saya Bang Deddy Sitorus, Wakil Direktur TKN Jokowi Maruf.
bang dedy selamat malam
Terima kasih sudah datang dan juga ada Mas Nyarwi Ahmad, akademisi komunikasi politik UGM.
Mas Nyarwi, terima kasih. Selamat malam.
selamat malam putri
Sudah hadir, terima kasih sekali.
Bang Deddy, jadi sudah sedekat apa sih komunikasinya?
Kan kita sudah dengar rumornya dari jauh-jauh hari sejak setelah Pilpres sudah mau bertemu tapi tidak jadi.
Kemudian sebelum proses MK sempat bertemu.
Gagal lagi. Pendekatannya apakah sesulit itu? Apakah temboknya tebal atau apa sekarang?
Saya pertama-tama ingin mendudukan dulu ya, soal komunikasi itu adalah implikasi.
Implikasi dari apa? Implikasi dari kesadaran kita bahwa negara ini punya ideologi namanya Pancasila.
Di dalamnya ada sila keempat. Sila keempat itu apa? Musyawarah, mufakat.
Jadi kerangkanya di sana.
Dan dalam konteks itu kita semua percaya bahwa.
Semua pihak, terutama partai politik, apalagi kontestan pemilu, itu tentu sama-sama punya apa namanya, punya kepentingan, punya cara pandang ya terhadap bangsa ini.
Jadi rekonsiliasi dan komunikasi kita itu dalam konteks itu.
Dalam konteks bagaimana.
Sudah dilakukan berarti?
Dilakukan dan bahkan kita selalu berusaha mempertahankan silaturahmi.
Responnya bagaimana dari sana?
Kalau respon saya kira tergantung apa yang ada di media.
Maupun yang tidak ada di media.
Saya lebih menarik menggali yang tidak ada di media.
Yang tidak ada di media menurut saya fine fine aja.
Pak Jokowi dan Pak Prabowo itu saya kira dua orang politisi, bahkan mungkin bisa kita bilang negarawan yang kita punya saat ini.
Dalam apa namanya, dia ada di puncak untuk pertarungan pilpres.
Yang nanti mungkin segala sengkarutnya bisa selesai ketika MK membacakan hasil.
Nah, saya kira kalau di
Behind the scene, saya kira tidak ada masalah yang fundamental.
Dalam artian komunikasi terus berjalan baik antara orang-orang terdekat Pak Jokowi.
Ya, tim-tim inti Pak Jokowi dengan di seberangnya Pak Prabowo.
Jadi saya kira tidak ada komunikasi yang terlalu sulit.
Yang sulit ini kan apa namanya isu-isu yang terus menerus dilempar di media sehingga rakyat selalu menangkap nuansa bahwa persoalan ini belum selesai.
Pak Prabowo sudah bilang bahwa apa pun hasil MK kita setujui.
Bahwa ya bangsa ini dibangun bareng-bareng gitu ya.
Jadi saya kira saya punya harapan.
Saya punya keyakinan bahwa pada akhirnya dua tokoh ini akan duduk by nature.
Iya, by nature kenapa?
Karena dua-duanya peduli terhadap bangsa ini.
Tidak ada masalah.
Nature itu kemungkinan besar artinya setelah ada putusan MK?
Secara etis ya.
Baiknya memang setelah ada MK.
Karena sebelum ada MK susah kan.
Tapi kan tentu tidak instan.
Pasti komunikasi dan pendekatan, penjajakan, pembicaraan soal itu sudah dibicarakan sejak.
Saya kira secara intensif nanti pasti akan terjadi begitu keputusan MK keluar.
Kalau sejauh ini upaya untuk menjalin silaturahmi, komunikasi.
Membuka apa namanya ruang dialog.
Yang bisa dipahami bersama itu sudah berlangsung.
Yang lebih intensnya nanti kita tunggu aja setelah keputusan MK-nya keluar.
Tapi menarik, bagaimanapun kan tidak bisa serta-merta instan membalik kemudian setuju, sepakat mau berbicara lagi misalnya.
Dan kalau misalnya tadi dikatakan kalau misalnya di panggung belakangnya tingkat elitnya tidak ada apa-apa.
Apakah mungkin memang semulus dan semudah itu?
Uh,
Sebenarnya kan ini kita tahapan udah hampir akhir ya.
Untuk proses tahapan pemilu karena sudah fase kita sedang menunggu hasil yang akan diputuskan MK itu sendiri.
Menurut saya ini saatnya momentum yang tepat.
Khususnya bagi siapa pun yang merasa peluangnya kecil untuk menang.
Untuk kemudian membangun komunikasi inisiatif.
Tentu saja ini tidak harus, paling tidak membuka diri.
Paling tidak membuka diri, tentu tidak harus di panggung depan, tapi bisa saja di panggung belakang.
Artinya betul kata Bung Deddy tadi.
Yang etis memang setelah itu.
Tetapi komunikasi kan tidak bisa dilakukan secara tiba tiba.
Tentu ada proses yang berjalan dengan baik.
Karena kalau kita bicara dalam marketing politik, ini kan kita dihadapkan pada peluang sebenarnya siapa yang dalam bargain itu lebih kuat.
Kan gitu kira-kira.
Kalau misalnya ada indikasi kemungkinan oleh MK, kita kan tidak tahu juga.
Kita nggak tahu siapa yang kira-kira menang ya.
Kita tunggu nanti MK.
Tapi kira kira kalau misalnya kita merasa misalnya sebagai peserta kita bukan pemenang, tentu bargain kita menurun kan gitu.
Nah, jangan sampai menurut saya kalau dalam marketing politik kita hilang semuanya, istilahnya benar benar apa?
Memang politik itu apa istilahnya dalam arti permainan yang bisa memungkinkan siapa pun yang kalah ya kehilangan.
Tetapi sekali lagi saya setuju dengan Bung Deddy tadi ya.
Ada semangat bersama yang harus kita rajut. Apa itu?
Bahwa Indonesia ini kan kita menghadapi demokrasi yang tidak hanya isu demokrasinya saja.
Tetapi juga isu soal negara bangsa.
Isu soal bagaimana kita nanti menjadi bangsa yang maju ke depan.
Artinya semuanya harus kita pikirkan bareng bareng bahwa elit di situ tentu harus kemudian mampu berpikir ini momen pemilu, kita akan berpikir dalam proses pemilu, tetapi pasca pemilu, apa yang kemudian akan dirancang sebagai agenda bersama.
Nah, di sini konsolidasi.
Atau bahasanya rekonsiliasi itu memang dibutuhkan, Putri.
Dan dibutuhkan di situ tentu saja, saya nggak tahu judul ini itu apakah transaksi untuk rekonsiliasi ataukah rekonsiliasi untuk transaksi.
Itu soal tafsirnya nanti ya, masing-masing pihak.
Nanti bisa kita konfirmasi soal itu ya.
Tapi apa pun dari mana ke mana maksud saya, ini menurut saya.
either way bisa lah pokoknya
Kalau itu kemudian disepakati sebagai agenda untuk sebagai langkah tahap awal dalam kemudian membuka pijakan.
Bareng untuk pasca pemilu agenda agenda kebangsaan kita seperti apa nanti dirancang.
nah itu saya pikir positif
itu nggak masalah ya
Kita sekarang jeda dulu, setelah jeda akan bergabung dari BPN Prabowo Sandi, Bang Miftah Sabri.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sudah hadir Bang Miftah Sabri, juru bicara BPN Prabowo Sandi. Bang Miftah, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Tadi di awal mungkin sempat mengikuti sedikit ya.
tadi di awal mungkin sempat mengikuti sedikit ya
Tapi oke, kalau misalnya kita bertanya soal sedekat apa ini misalnya ya.
Selama ini yang digambarkan orang-orang kan rekonsiliasi ada antara Jokowi dan Prabowo itu terjadi ketika semua mereka berdua ketemu.
Fisik, shake hand, selesai katanya itu.
tapi kan di belakang panggung

Di belakang panggung kan pasti sudah ada komunikasi yang terjalin.
Responnya selama ini antara satu sama lain bagaimana sih Bang Wita sebenarnya?
Yang pertama, penggunaan kata rekonsiliasi. Ini kan.
Ada asumsi di belakangnya ini habis berantem.
Padahal ini kan bukan berantem.
Ini hanya political competition yang at the end of the day harus ada ujungnya.
Ada yang mungkin dinyatakan kalah.
Nah, tinggal stage-nya sekarang sudah hampir final lap itu ada di Mahkamah Konstitusi.
Saya rekonsiliasi tidak tepat kalau kita pakai.
Tapi kalau misalnya duduk bersama bapak bangsa ya mungkin itu bisa.
Tapi lucu deh.
Elit pasti tidak mau diposisikan sebagai pihak yang berantem.
Tapi kalau misalnya kita lihat ke bawah, mereka berantem beneran berantem gitu kan.
Sekarang kalau misalnya di medsos gitu, misalnya ramai antara 01 dan 02 itu sekarang masih hangat.
Mungkin sekarang sudah tidak seberapa hangat karena MK sudah jalan.
Tapi kan bagaimanapun itu sempat terjadi gitu.
Maksud saya ini, saya berkali-kali mengatakan.
Ya ini level peradaban baru politik kita ya harus kayak gini gitu.
Sekeras apa pun motif kompetisinya.
Mesti bisa duduk bareng ya. Bisa duduk bareng.
Dan caranya itu memang sekarang ada di MK.
Sekarang 02 menerima kira kira keberatan di appeal ke MK.
Tapi pada akhirnya kan yang memutuskan adalah 9 hakim yang mulia.
Nah, apa pun keputusan itu yang jelas.
Nah, ini konfirmasi dari Pak Prabowo dan Bang Sandi tentu akan menerima.
Siapa pun yang dimenangkan oleh MK.
Jadi karena itu adalah cara kita berkonstitusi.
Sehingga apa namanya, pendukung ya harus mengikuti juga.
Tapi, nah di sisi yang lain kan memang kalau ada pendukung yang mungkin punya aspirasi sendiri.
Itu juga tidak bisa dihalang-halangi.
Yang jelas ini final lap.
Sekali lagi rekonsiliasi tidak tepat.
Karena tidak ada yang berkonflik.
Yang tempat ini mungkin ya kalau duduk bareng, ngopi bareng.
Dan itu bisa lah ya.
Memungkinkan itu ngopi bareng dalam waktu dekat?
Kembali ke Pancasila aja.
Nah, ya, menarik juga kalau musyawarah mufakat.
Dalam waktu dekat?
Komunikasinya sudah dibangun terus kan?
Komunikasi selalu ada ya.
Selalu ada komunikasi dan apa namanya antara pimpinan partai.
Tapi yang jelas kan begini.
Etikanya selalu ada.
Bahwa ada koalisi pendukung Pak Jokowi.
Sekian partai pendukungnya.
Ada koalisi pendukung Pak Prabowo.
Nah, ini nanti kalau tadi Puput nanya end game-nya.
Ini apa pun keputusan yang diambil oleh Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Dan di sana nanti pasti di end game-nya ini.
Ini begini hasilnya.
Kita mau tetap bersama.
Membangun oposisi permanen di parlemen.
Atau setelah ini selesai.
Ini BPN bubar, TKN bubar.
Nah, itu kan cair.
Tapi chance yang paling besar apa sekarang?
Nah, chance yang paling besar tentu tergantung ya.
Kalau saya tentu bisa aspirasinya sekarang sudah.
Tentu di dalam partai masing-masing.
Nah, itu tentu ada mekanisme.
Di dalam partai masing-masing.
Mungkin di Gerindra.
Itu tentunya akan diputuskan oleh Pak Prabowo.
Pak Prabowo tentu juga tidak akan memutuskan dengan sendirinya.
Ada forum di partai.
Ada Rapimnas yang akan menentukan itu.
Memutuskan langkah yang akan diambil seperti apa.
Tapi step menuju itu tentu pembicaraan di koalisi dulu.
Di dalam partai itu aspirasi macam-macam.
Ada yang mengatakan.
Oke, kalau kita dimenangkan ini langkahnya.
Kalau kita tidak dimenangkan.
Ada aspirasi di dalam.
Oposisi yang konstruktif.
Ada juga yang mengatakan kalau ada tawaran kabinet.
Kita nggak apa-apa bicara.
Ini demi bangsa.
Kemudian kalau bergabung seperti apa?
Tapi sejauh ini.
Jangan kita membahas dulu apa yang belum terjadi.
Nah, per hari ini kita tunggu dulu keputusan tanggal 27.
Apa yang diputuskan oleh hakim Mahkamah Konstitusi.
Kalau ditanya soal apa namanya yang tadi.
Kan ada oposisi.
Nah, oposisi itu jangan on position.
Kalau demokrasi kita yang baik.
Tentu harus punya opposite yang baik.
Nah, kalau saya pribadi.
Saya lebih setuju.
Gerindra dan Pak Prabowo menjadi oposisi dalam pemerintahan ini.
Kalau beliau yang dimenangkan gitu.
Kalau kita yang dimenangkan oleh MK.
Saya berharap Pak Prabowo nggak ngajak-ngajak.
Koalisinya Bang Denny.
Untuk dalam bergabung.
Karena itu untuk biar sehat juga demokrasi kita.
Cuman kan apa pun itu.
Beberapa kejadian di belakang sudah menunjukkan.
Dinamika sekeras apa pun.
Di internal pendukung Pak Prabowo.
Keputusan itu tetap ada di beliau.
Ketika beliau sudah mengambil.
Rame aspirasi.
Pak Prabowo nggak mau ke MK.
Dia memberi masukan.
Tapi kan terakhir.
Pak Prabowo putuskan.
Semua mendukung kita ke MK.
Nah, nanti setelah ini hasil ditetapkan.
Saya pikir seperti itu.
Dan tadi menyambung apa yang disampaikan oleh.
Senior Bang Didi tadi.
Pak Jokowi sama Pak Prabowo itu kan mengenal pribadi ya.
Mereka first name basis gitu ya.
Pak Jokowi mengakui di mana-mana.
Dulu katanya sering jalan-jalan bareng di Jakarta.
Jadi saya pikir nggak akan ada halangan.
Tinggal bicaranya itu apa nanti.
Bicaranya itu apa.
Dan saya yakin dan percaya.
Keduanya akan membawa.
Interest negara dan bangsa.
Bicaranya itu apa kan?
Kita berarti berbicara sekarang what's on the table gitu ya, Bang Deddy.
Kita nggak menganut budaya yang namanya winner takes all.
Kita juga sebenarnya by definition.
Tidak mengenal yang namanya oposisi.
Kita mengenal antara mereka yang ada di dalam pemerintahan.
Dengan mereka yang memilih menjadi penyeimbang.
Di luar pemerintahan.
Jadi ketika bicaranya itu tentu bicaranya tentu apa namanya.
Karena ada beberapa hal yang harus dipertemukan.
Pak Jokowi kan punya visi misi.
Yang dalam banyak hal gitu ya.
Meskipun genetikanya sama.
Itu kan punya path yang berbeda.
Nah, itu bisa disatukan nggak?
Misalnya ketika Pak Jokowi memacu.
Akselerasi pembangunan infrastruktur.
Di kubu Pak Prabowo.
Misalnya kan against that.
Kan misalnya gitu.
Ketika Pak Jokowi mengundang investasi luar.
Dan tidak berkeberatan.
Menambah kemampuan ekonomi nasional.
Itu kan berbeda dengan sana.
Hal hal ini yang harus ada di table.
Baru mari kita bicara.
Konstruksinya seperti apa?
Ya, karena kita jangan berpikiran negatif.
Berpraduga bahwa ketika elit bicara.
Itu bagi-bagi kekuasaan dan bagi-bagi kue.
Tapi pasti ada dong soal itu juga.
Implikasi dari situ bisa ada.
Ya, tetapi kan paradigma.
Dan landasan berpikirnya dulu apa?
Bahwa misalnya pada akhirnya dalam pembicaraan itu.
Oke, Pak Jokowi menganggap pandangan.
Atau anggota dari koalisi.
Pak Prabowo.
Dan diterjemahkan dalam kebijakan.
Itu kan implikasi saja.
Nah, makanya kita harus mendudukkan itu.
Dan kita akan hormati.
Apakah dan kami percaya pada wisdomnya Pak Jokowi.
Untuk memikirkan mana nanti yang terbaik.
Tentu sama seperti di kubunya BPN.
Tentu Pak Jokowi juga akan berkonsultasi.
Akan bertukar pikiran.
Dengan para anggota koalisinya.
Dan kita percaya apa pun nanti itu.
Bagian dari menjaga.
Memastikan kita masuk ke Indonesia Raya.
Yang benar-benar berdaulat, adil dan makmur.
Tapi sebagai koalisi terbesar misalnya.
Apakah sepakat misalnya ada kursi menteri?
Misalnya nanti dibagikan.
Kursi kabinet itu kan hak prerogatifnya presiden.
Setuju tidak setuju.
Saya kira tidak akan di ruang terbuka.
Itu di ruang publik.
Dan saya kira itu hal yang wajar saja.
Bahwa PDI Perjuangan.
Yang apa namanya memberikan kontribusi terbesar.
Di dalam apa namanya.
Itu tentu berharap.
Karena hak prerogatifnya ada pada presiden.
Begitupun ketika Pak Presiden menganggap.
Dalam rangka merajut kebersamaan.
Supaya shared vision ini benar-benar tanpa.
Mereka-mereka yang dia nggak mampu di.
Ya itu terserah Pak Jokowi.
Dan terserah bagaimana nanti.
Para pimpinan partai koalisi.
Persoalan dasar kita adalah.
Bagaimana Indonesia ini.
Maju ke depan bareng-bareng.
Oke, menarik sekarang Mas Nyarwi.
Kita harus ingat ini second term.
Final term ya.
Jadi mungkin kayak.
Kita tidak tahu pertimbangannya apa ya.
Dari seorang Jokowi.
Jadi kira-kira apa yang akan.
Tadi meminjam istilah.
Saya melihat bahwa.
Soal independensi Pak Jokowi.
Itu relatif teruji.
Kita bicara Pak Jokowi sebagai presiden di sini.
Di dalam memilih kabinet.
Pada periode sebelumnya.
Untuk periode yang ke depan ini.
Dua kemungkinan opsi yang bisa.
Ini agak ekstrim sebenarnya.
Bobot zakon kabinet itu dipertebal.
Untuk visi dia.
Kemudian merangkul tadi.
Sejauh bahwa yang terpenting ini kan.
Tapi poin apa yang pengen dicapai?
Dengan misalnya.
ini jadi lebih ke ibu
Posisi itu apa yang bisa dicapai, digaransi. Kontribusinya Dari masing-masing. ya, siapa pun.
Betul, baik di kubu yang selama ini di TKN maupun seandainya nanti ini asumsinya Pak Jokowi nanti.
Di MK diputuskan ya terpilih, nanti BPN yang akan dirangkul juga misalnya begitu. Sebenarnya kan.
Pertanyaannya adalah sejauh mana elit elit yang diajak bergabung itu mampu mewujudkan visi.
Tapi juga begini juga, tentu dalam konteks demokrasi tadi Bung Miftah bilang, ya kita memang.
Kadangkala butuh oposisi, tetapi di Indonesia ini kan kalau kita lihat demokrasi.
Kita masih elitis juga. Liberal demokrasi itu belum sepenuhnya mengakar. Jadi kalau elit berdebat.
Bawahnya panasnya sekali luar biasa gitu. Padahal debatnya juga bisa hal yang sifatnya policy gitu.
Yang bawah ikut baper. Nah, kadangkala kemudian ya kadangkala kemudian problem-problem begini ini.
Kemudian dalam konteks oposisi.
Penyeimbang tadi, yang sebenarnya tetap saja dalam demokrasi kita butuh itu juga penyeimbang. Betul. Ya, kita tetap butuhkan itu untuk.
Apa? Supaya juga elit yang ada di kekuasaan itu juga merasa mendapatkan input yang segar.
Kritis yang konstruktif. Kenapa? Karena begini juga, siapa pun yang ada di dalam kekuasaan itu.
Dia punya power yang kuat ya. Instrumen ya. Tapi daya jangkaunya itu kalau dalam marketing.
Politik sering menyebutnya agak miopik. Jadi.
Sudut pandangnya terbatas sesuai dengan sudut pandang yang ada di kekuasaan dia. Yang itu kadang-kala.
Orang di luar kekuasaan itu dibutuhkan untuk memberikan input yang baik dan segar, nutrisi yang.
Sehat. Nah, di sini kemudian memang opsinya itu sekali lagi ini kan soal meramu ya. Meramu yang sehat.
Ini bagaimana? Mesin yang bagus misalnya nanti untuk kabinet seperti apa sekaligus menata sistem politik.
Dengan katakanlah memberikan opsi opsi termasuk seandainya ada pilihan pilihan tadi Bung Miftah mengatakan.
Saya setuju ya, seandainya oposisi ya nggak apa-apa. Nah, itu seperti apa itu diramu seperti itu. Tapi kita
Harus ingat satu poin, Putri ya. Kita kemarin punya pengalaman yang cukup agak traumatik tentang.
Polarisasi yang kadangkala polarisasi ini kalau kita lihat hasil pemilu misalnya kan beberapa.
Titik ini cukup jomplang, artinya jomplang dalam artian ada yang sangat kuat di 01, beberapa juga.
Sangat kuat di 02. Nah, kita kan perlu merangkul seluruh elemen juga dalam artian ini representasi dari kita semua. Ini siapa.
Yang terpilih yang diputuskan MK nanti, presiden kita semua gitu loh. Ini government kita semua yang juga.
Milik kita semua gitu. Nah, komitmen itu kadangkala juga mungkin menjadi opsi lain yang.
Arahnya bisa jadi arah ke rekonsiliasi, kabinet rekonsiliasi. Menarik, menarik untuk itu nanti kita.
Kita gali dari kedua kubu ini ya setelah jeda. Soal representasi siapa dan ke mana.
Gitu kurang lebih ya. Oke, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Betul ya Pak, informasi yang beredar bahwa di proses rekonsiliasi ini ada tawaran untuk jabatan.
Kabinet, kemudian di pimpinan DPR MPR dan juga di Wantimpres itu betul nggak? Saya tidak ingin memastikan itu.
Tapi yang ingin saya katakan adalah tidak tertutup kemungkinan ya. Tapi kan persoalannya kalaupun ada.
Tawar kan belum tentu juga ya teman-teman Gerindra itu.
Tentu punya pertimbangan politik sendiri, punya perhitungan sendiri yang harus kita hormati ya.
Apakah akan menerima atau tidak kalaupun ada tawaran. Tapi yang jelas memang posisi di partai-partai.
TKN itu sendiri itu kan memang tidak pernah menutup pintu apakah katakanlah Gerindra atau.
Demokrat atau PAN itu katakanlah akan bergeser posisi masuk ke dalam koalisi pemerintahan kan memang.
Ada GBK. Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia. Terus ada sate Taichan.
Ini dia. Jadi kalau misalnya melihat jeda seperti apa, mungkin itu yang kira-kira terjadi di belakang.
Panggung ya, kita ketawa-ketawa semuanya bareng-bareng. Bang Miftah, kalau misalnya tertarik tadi soal ini.
Dia representasi mereka yang ada di pemerintahan nanti. Mungkin memang belum terbayang apakah posisi.
Apa yang kira-kira akan diambil oleh Gerindra? Tapi kalau misalnya, sorry, bukan Gerindra, tapi.
Kalau misalnya bisa diberikan apa? Dari tadi kan kita membahas demi bangsa gitu kan. Apa yang kira-kira
Bisa dan akan dilakukan? Pertanyaan ke saya? Ya. Oke. Enggak, ini kan sebentar Bud, itu mengasumsikan pertanyaannya.
Kalau gitu kamu maunya apa gitu. Saya pikir itu belum bisa dijawab sekarang. Oke, baik. Karena saya berkali-kali mengatakan.
Tadi bahwa keputusan Pak Prabowo itu tidak bisa keputusannya sendiri. Kalau bahkan ada pandangan.
Banyak pandangan ekstrim kalau sekedar ngajak Gerindra itu kesannya mengadu domba, ngambil Gerindra.
Tinggalin PKS, Demokrat, dan yang lain. Itu tidak baik juga. Kalau ada ekstrim lagi, kalau mau bersama ya itu.
Sama-sama. Ini Pak Prabowo memimpin koalisi, berarti bicaranya in term of koalisi yang lain.
Nah, tapi maksud saya kalau tapi apa pun keputusan politik itu tentunya ada keputusan.
Institusional gitu loh. Bisa jadi misalnya sebagai pemimpin koalisi Pak Prabowo tanya sama anggota
Koalisinya ada pembicaraan seperti ini, kalau ada yang setuju dia tetap berlanjut, kalau tidak bisa jadi juga.
Kan ada harus dihitung juga, Put. Ini dampak apa namanya? Memang ada irisan mungkin ya.
Istilah dari mungkin tadi Bang Deddy bilang ini beda, tapi mungkin ada saja yang sama.
Saya pikir soal kita sepakat misalnya kemandirian pangan, kemandirian energi, saya nggak
Tahu itu saya pikir sepakat soal itu. Tapi kan common platformnya ada di sana. Cuman apakah itu menjadi
Convert di kabinet.
Tidak melulu. Bisa jadi kami siap misalnya taruh ini kita game ya, game teori ya. Pak Jokowi.
Menangkan MK. Apa langkah? Pak Prabowo bicara dengan apa namanya? Koalisi. Koalisi. Koalisi.
Katakan oke kita sampai di sini. Ah, berarti tawaran kepada Gerindra. Pak Gerindra nanti tanya lagi ke
Mitra Gerindra, Rapimnas. Oh, tawarannya disampaikan, nanti partai mengatakan kita tidak terima. Tapi
Kita menjadi apa namanya, kita dukung pemerintahan sekarang, tapi kita tidak usah masuk di kabinet.
Tetap menjadi apa namanya, kalau memang nggak ada yang disampaikan oleh Bang Deddy tadi tidak.
Oposisi dalam term di Indonesia, kita tidak bergabung di pemerintahan, tidak ada orang di kabinet, tapi kita.
Bersama di parlemen kan bisa juga gitu. Jadi tapi green light-nya adalah, poinnya adalah.
Sekarang ini adalah periodenya MK. Keputusan MK harus diterima oleh siapa pun yang dimenangkan. Itu dulu. Itu kan cara.
Konstitusi kita. Kita apa namanya, beradab tidak politik kita dengan cara itu. Nanti ada yang.
Setuju dan tidak. Nah, cuman nggak boleh juga kalau ada yang tidak setuju dengan itu, mereka melakukan aspirasinya.
Ya itu juga ada, itu aspirasi demokratis ya. Tapi yang jelas Pak Prabowo Mengatakan udahlah pendukung-pendukung. gitu ya.
Saya tidak perlu lagi datang ke jalan gitu ya. Nah, karena kita sudah menuju cara konstitusi di
MK. Nah, kira-kira seperti itu. Jadi ada caranya seperti demikian ya, Bu. Jadi tidak bisa serta-merta.
Oh, Gerindra bergabung. Oh, apa namanya, ada tawaran. Ini kan judulnya transaksi. Kan jadi kalau transaksi
Itu kan ada harga yang dibayar. Ada harga. Dengan harga ini saya bayar segini, kamu dapat imbal hasil.
Ini. Nah, sepertinya itu tidak pas untuk kita bicara dalam frame seperti itu. Soal bicara membangun
Bangsa dan sebaliknya juga. Momen sekarang. Ya, kalau MK keputusannya memenangkan Pak Prabowo kan itu juga.
Akan terjadi ya saya pikir. Nah, apalagi komposisi parlemen juga nanti akan berpengaruh.
Pengaruh ya. Kalau kita lihat komposisi parlemen itu siapa pun presiden yang terpilih kan dia.
Mesti dapat dukungan majority. Nah, di situ yang saya, nah di sini setuju nih. Saya sering berdebat.
Sama Bang Deddy, tapi untuk kali ini saya setuju ada sila keempat. Musyawarah itu penting ya.
Musyawarah mufakat untuk apa namanya komposisi pimpinan di parlemen. Kan aturannya kalau yang DPR berbeda lagi.
Dengan MPR. Nah, itu kan simbol-simbol negara kita ya. MPR nanti ada DPD.
Bagaimanapun ada kewenangan MPR yang juga harus dipilih bersama-sama nanti anggota DPR dan apa namanya DPD untuk memilih MPR.
Jadi koalisi besar, koalisi apa namanya, persatuan nasional kita sebut ya.
Apa pun itu, tapi saya nggak setuju dengan rekonsiliasi karena tidak ada yang berantem.
Nah, itu cara mandangnya begitu.
Jadi bukan sekedar membagi-bagi kekuasaan setelah itu adem gitu.
Karena kita juga bisa lihat, bikin analisa, kita bisa berdebat, ini ada ahli politik.
Apa efek ada menteri di kabinet dengan capaian elektoral?
Misalnya PDI ada untungnya, kemudian Nasdem ada untungnya.
Tapi ada juga yang nggak ada untung.
Ada menteri di kabinet misalnya hilang juga.
Iya kan? Nah, artinya kan itu kompleks sistem.
Tapi caranya yang tadi harus institusional.
Ini sedang memberikan saran-saran mungkin ya kepada Pak Jokowi untuk mempertimbangkan lagi.
Edi, silahkan.
sudah terlalu panjang
Oh, sudah terlalu panjang.
Sudah terlalu panjang.
Tapi chance itu terbuka ya?
Termasuk over-over yang tadi mungkin dikonfirmasi kepada Bang Arsul Sani.
Dari awal kan saya sudah katakan bahwa kita dudukkan persoalan ini dalam persoalan bagaimana mencapai Indonesia Raya kan itu.
Dulu dong.
Kabinet Indonesia Raya. Indonesia Raya.
Kalau di sana pemahamannya, maka yang ditransaksikan itu ya isu policy.
Dan kita jangan bicara koalisi lagi hari ini.
Karena koalisi itu sudah.
Masa lalu ketika nanti pemenang sudah ditetapkan.
Yang ada adalah partai pengusung dan pendukung ya yang duduk bersama gitu.
Jadi karena misalnya kalau Pak Jokowi yang dimenangkan oleh MK, penyusunan kabinet kan hak prerogatif beliau.
Partai-partai yang mengusung beliau itu memberikan rekomendasi, nasihat, saran, dan memberikan alternatif.
Tapi keputusan apakah ada atau tidak dari kubu Pak.
Prabowo itu kan juga tidak.
Mungkin tidak, pasti akan didiskusikan bersama.
Dengan apa namanya, dengan membahas yang tadi soal bagaimana mencapai visi misi dari Pak Jokowi itu.
Dan kita juga jangan membiasakan.
Berada di luar pemerintahan itu juga sebuah tugas yang patriotik.
Jadi jangan terlalu diperdebatkan.
Kita malah harus mendorong satu situasi di mana memang benar ada partai partai yang ada di pemerintah.
Bukan pseudo pemerintah.
Artinya ada di pemerintah tapi menggerogoti pemerintah.
Tapi ada partai yang memang di luar pemerintahan.
Dalam artian kabinet.
Karena kalau total di luar pemerintahan kan nggak mungkin.
Sistem politik kita tidak seperti itu.
Makanya dari awal saya katakan kita tidak menganut sistem winner takes all gitu ya.
Nah, jadi itu yang nanti perlu dibahas.
Ketika bicara nanti rekonsiliasi.
Rekonsiliasi itu kan dalam banyak aspeknya.
Termasuk misalnya katakanlah.
Apakah rekonsiliasi itu diterjemahkan sebagai kursi di kabinet?
Atau katakanlah prolegnas.
Atau kebijakan yang lain.
Kan banyak tempat di mana bisa diterjemahkan itu yang namanya itu.
Cuma memang kan framing medianya adalah transaksi.
Itu yang kadang-kadang apa namanya pikiran yang disampaikan.
Sehingga sebenarnya proses bernegara ini menjadi begitu disederhanakan.
Kalau sudah Pak Jokowi dan Pak Prabowo duduk.
Ada di kabinet apa enggak.
Ada kepentingan kekuasaan atau ekonomi.
Tidak seperti itu.
Kalau menurut saya ya.
Kita juga akan menentang kalau basisnya ada itu.
Karena misalnya ketika Pak Prabowo, Pak Jokowi mengatakan nanti.
Setelah ketemu dengan Pak Prabowo disepakati.
Ada nomenklatur yang bisa diisi oleh orang-orang yang dianggap pantas.
Dari kubu Pak Prabowo.
Pak Jokowi kan juga harus menjelaskan.
Kepada partai-partai pendukungnya.
Bahwa ini loh basis pemikirannya.
Disepakati apa tidak?
Walaupun keputusan akhir ada pada Pak Jokowi sebagai presiden.
Lalu kemudian ketika misalnya setelah.
Katakanlah komunikasi silaturahmi di antara dua tokoh itu.
Memutuskan bahwa format.
Apa namanya, rekonsiliasinya adalah rekonsiliasi kebijakan.
Artinya di luar kabinet.
Ya, apakah itu di DPR atau yang lain.
Itu kan bisa saja terjadi.
Itu juga didiskusikan dengan partai partai.
Yang mendukung Pak Jokowi.
Lalu apa alternatifnya kita?
Apa yang kita bisa share bersama.
Supaya tujuan bersama tadi yang.
Itu saya sampaikan yang untuk Indonesia Raya.
Itu memang benar-benar bisa tercapai.
Jadi kita jangan mempersempit.
Persoalan rekonsiliasi ini.
Karena rekonsiliasi ini banyak artinya.
Salah satunya adalah membangun harmoni.
Jangan hanya didefinisikan adalah.
Perundingan siapa dapat apa.
Dapat berapa dan di mana.
Tidak seperti itu.
Saya kira terlalu rendah kita.
Meremehkan orang-orang yang dipercaya.
Untuk membawa negara ini ke depan.
Kalau urusan-urusan bagaimana negara ini.
Itu adalah persoalan-persoalan remeh temeh.
Tapi paling tidak kan sudah dibicarakan.
Misalnya di internal koalisi sendiri.
Atau internal PDI Perjuangan.
Misalnya ada perhitungan-perhitungan.
Kalau misalnya dari kubu seberang.
Ada beberapa partai misalnya.
ada yang mau bergabung
Itu kan tentu sudah diperhitungkan dong.
Iya, itu diskusi.
Tapi bukan, saya kira tidak semendalam itu.
Karena terlalu pagi.
Untuk bicara soal siapa nanti yang masuk.
Dari sini, dari sana.
Itu kan sedangkan proses MK belum selesai.
Itu kan kepagian, kemaruk namanya.
Tapi kan pendekatannya udah kelihatan.
Dari beberapa lama tuh sepertinya.
Ya tidak apa-apa.
Kita diajarkan oleh Bung Karno.
Diajarkan oleh Bu Mega.
Bahwa negara ini tidak mungkin diurus sendiri.
Apakah itu oleh partai nasionalis?
Atau partai agama.
Itulah inti dari Pancasila itu.
Saya ingat waktu zaman Pak SBY kan 2009.
Itu yang menang kan Pak SBY dan koalisinya.
Tapi Pak Taufik Kemas almarhum.
Jadi ketua MPR.
Jadi sebenarnya negara kita tuh udah biasa juga.
Sudah biasa ya.
Ya ini kan peradaban politik kita gitu ya.
Kita kompetisi keras.
Tapi di atas politik.
Kata Gus Dur kan ada kemanusiaan.
Jadi kita bisa duduk bersama juga.
Jadi tantangan kita ke depan itu bukan pada elit.
Tantangan kita di depan nih.
Bagaimana belahan masyarakat yang terlalu frontal ini.
Memang benar-benar kita bisa cairkan.
Karena jangan sampai sampai 2009.
Apa namanya, carut marut pemilu ini.
Oke, Ini akan menyulitkan kita.
Punya tugas sejarah menyelesaikan persoalan.
Dan apakah itu akan selesai ketika elit
Polarisasi yang terjadi.
Elit itu punya peran sentral ya, Putri.
Elit di kita ini selain demokrasi kita ini elitis.
Artinya elit itu sangat berperan banyak hal.
Tapi juga masyarakat kita ini kan patron klien.
Apa yang dilakukan elit?
Apa yang dikatakan elit?
Itu pun kemudian di amplifying oleh kondisi sosial media.
Apa yang dilakukan elit itu sangat menentukan ya.
Nah, sekali lagi mungkin.
Di luar ini saya mau nambahkan tadi Bung Deddy ya.
Mungkin benar apa yang dikhawatirkan. Kenapa?
Pilihannya ke rekonsiliasi ya.
Walaupun Bu Miftah menolak.
Tapi transaksi dihindari.
Artinya menjadi kata.
Karena begini juga sebenarnya.
Ada bias di dalam memahami atau memaknai transaksi.
Transaksi itu menurut saya.
Itu hal yang netral sebenarnya.
Tapi persepsi publik.
Persepsi kebanyakan orang.
Termasuk elit yang lain.
Itu transaksi itu seakan akan hal yang buruk gitu ya.
Justru menurut saya.
Politik tanpa transaksi itu tidak akan berjalan.
Nah, ini diktum marketing politik malah sebenarnya.
Teori normatif politik selalu kadang-kadang kan mengatakan.
Transaksi mengarah ke korupsi.
Ke macam-macam seperti itu.
Padahal kan masalahnya bukan di transaksi itu sendiri.
Itu Lasswellian banget. Iya.
Tetapi sebenarnya kan problemnya adalah.
Pada apa yang ditransaksikan.
Dan apa implikasi atau tujuan?
Dari ditransaksikan itu.
Kalau misalnya itu tujuannya baik.
Misalnya tadi untuk kebangsaan.
Merajut ini dan itu.
Kalau misalnya yang ditransaksikan adalah.
Belum ada titik temu nih.
Harus ditransaksikan kebijakan itu.
mungkin jangan transaksi
Kalau berunding saya setuju.
Betul, itu dirundingkan.
Sama Bahasa beliau. Yang
berunding saya sama deddy storos

Transaksi kan susah juga gitu.

Kebijakan misalnya kalau ini digeser ke sini.
Proses transisi.
Tapi itu kan artinya kebijakan perlu diformulasikan.
Mana titik temunya?
Nah, itu kan positif.
Sama juga misalnya.
Itu hal yang fundamental.
Ya kan kalau nasionalis pasti akan begini.
Yang kelompok yang agak mungkin Islam seperti.
Tapi ketika itu kemudian ada proses interaksi dan transaksi.
Toh tetap ketemu.
Kemarin format koalisi kita juga arahnya kira kira begitu.
Walaupun ada riak banyak sekali di luar itu.
Tapi kita kan sudah sebenarnya terbiasa dengan proses konvergensi.
Ada arah yang kita tuju seperti itu.
Dan kalau misalnya.
Kita melihat misalnya.
Bahwa ujung-ujungnya nanti kan orang akan melihat.
Salah satunya ya.
Selain jabatan di eksekutif.
Sorry, di parlemen.
Itu juga di eksekutif kan gitu.
Kita harus melihatnya juga dari sisi yang positif.
Artinya bukan sekedar jabatan itu siapa dapat apa.
Tapi apa yang ditransaksikan itu?
Untuk apa dan tujuan apa?
Dan bagaimana ke depannya itu akan dilakukan.
Untuk kebangsaan kita.
Tujuan kebangsaan kita ke depan.
Itu poinnya menurut saya.
Kita perlu pelan pelan sedikit apa.
Istilahnya mengadili cara berpikir yang lebih baik ya.
Bukan hanya pemilunya yang kita adili.
Cara.
Cara berpikir radikal ini. Oke.
Kalau misalnya sekarang katakanlah melihat.
Kita dipaksa untuk melihat hal hal seperti yang disampaikan Mas Nyarwi.
Dan Bang Miftah.
Dan juga Bang Deddy di sini.
Tapi kan tidak semua bisa melihat seperti itu kan.
Pasti ada yang berusaha melihat secara sederhana.
Oke, ini dapat ini.
Ini dapat ini.
Kemudian mereka begini.
Ya, karena kita udah kelamaan di dulu-dulunya.
Itu cenderung politik.
Ada di panggung belakang.
Atau orang sering menyebutnya di ruang ruang gelap politik.
Itu kurang dikedepankan.
Tapi kita kan sudah pelan pelan bergerak.
Banyak elit yang dilahirkan karena apresiasi masyarakat.
Karena dilihat akuntabel.
Dan ini kan pelan-pelan orang akan melihat.
Kinerja itu menjadi apa?
Profil dari karakter yang kemudian menunjukkan integritas itu menjadi poin yang.
Nah, saya pikir ke depannya juga.
Ketika misalnya soal jabatan menteri itu ditransaksikan.
Kalau kita melihat dia qualified.
Ya mungkin tidak ada masalah.
Dia bisa diyakinkan tidak ada masalah kan gitu.
Ketua DPR MPR juga begitu misalnya.
Saya pikir bukan transaksinya.
Tapi poinnya itu ya.
Ini segmen terakhir ya. Ya.
Ini ibarat ini.
Ini kan soal kita bersatu.
Tapi dia bilang konvergensi.
Tapi juga ada kohabitasi.
Jangan dikawin paksa gitu.
Cuma menurut saya kalau kita itu mau duduk.
Ada 1000 alasan untuk kita tetap bersama.
Tapi satu alasan pun terlalu banyak kalau kita ingin berpisah.
jadi maksud saya
Tinggal saya setuju tadi.
Common platformnya harus ada.
Tapi kalau itu nggak bisa ketemu, jangan dipaksa.
Jadi biar dia ada oposisi.
Karena kalau semua ditarik.
Jangan sampai apa namanya.
Pemerintah siapa pun yang menang ini tanpa ada yang mengontrol check and balancesnya ya.
Di parlemen ataupun di luar parlemen.
Walaupun kata Bang Deddy tadi.
Dalam tata negara kita tidak ada terminologi oposisi.
Tapi Bang Deddy sudah nyaman dan sudah oke kok ya.
Kalau misalnya ada penyeimbang lebih sepakat.
Jadi bisa di watch.
Saya oke atau enggak itu bukan urusan saya.
Itu urusan Pak Jokowi dan pimpinan partai. Ya.
Tapi kalau saya kan tadi saya sudah katakan.
Kita dididik secara ideologi oleh Bung Karno dan Ibu Megawati.
Dengan pemahaman bahwa negara ini tidak bisa dibangun dengan sendiri.
Itulah inti Pancasila.
Oh ya, tapi ada menarik ya.
Di Pak Jokowi ini agak unik nanti.
Kalau yang dimenangkan MK beliau.
Beliau kan presiden terpilih.
Nanti kalau dimenangkan MK.
Tapi kan dia tidak ketua umum partai.
Walaupun beliau kader PDIP.
Dia mesti juga ada bless dari Bu Mega.
Itu nggak ada bedanya.
Kalau itu saya harus bantah Anda.
Kalau yang di Gerindra.
Itu harus saya Anda.
Dengan apa namanya pimpinan partai yang lain.
Dari tadi udah bagus-bagus.
Di ujung lu cari ribut.
enggak ada ribut nih
Dari awal kita sudah bilang.
Bahwa Pak Jokowi itu punya hak prerogatif.
Dan semua pimpinan partai memahami itu.
Tadi kan saya sudah jelaskan.
Kalaupun ada masukan, usulan, rekomendasi.
Dari pimpinan-pimpinan partai.
Pada akhirnya Pak Jokowi lah yang menentukan.
Jadi konteksnya itu adalah apa?
Sedangkan dengan kubu lawan aja bicara.
Masa ketika bicara dengan kubu sendiri.
Lalu dianggap bahwa itu.
Apa namanya, seolah-olah merendahkan presiden.
Enggak. Saya bilang.
Insinuasi yang Anda bangun nanti.
Kalau Pak Prabowo menang.
Dengan Pak Jokowi menang.
Padahal tadi Anda jelaskan.
Harus bicara dengan koalisinya.
Jadi tolong ditarik itu.
Supaya adem gitu.
Jadi kita semua memahami.
Baiknya tadi jangan disampaikan itu.
Kita harus tetap pada pandangan bahwa.
Semua pimpinan partai itu adalah negarawan.
Dan mereka memahami tugas konstitusional.
Bahwa Pak Jokowi punya hak prerogatif.
Menentukan apa namanya.
Para pembantunya di kabinet.
Insya Allah Pak Jokowi menang.
Kita lihat sejauh apa nanti perkembangannya.
Bagaimana kita tunggu tanggal 27 Juni.
Rencana yang akan disampaikan.
Terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung.
Malam hari ini CNN Indonesia Prime News.